Daerah Cempaka Putih.
Oh ya udah, saya ke sana sekarang ya.
Tante Andis di area pemulung.
Aku tahu tempatnya.
Tante Andis.
Diego sudah mengambil semua harta mama.
Sekarang Mama sudah gak punya apa-apa lagi.
Mama menyesal sekarang.
Selama ini mama udah jahat sama aku.
Bahkan gak pernah anggap aku ada.
Sekarang Mama rasain kena batunya.
Diusir sama Diego.
Mama hanya bisa bergantung sama kamu.
Sekarang Mama bergantung sama aku.
Aku nggak bisa bantu Mama.
Biar Mama ngerasain apa yang aku rasain selama ini.
Jadi sekarang lo pergi dari sini.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu nggak boleh seperti ini.
Eh, catat ya.
Dia itu cuma mama tiri aku.
Ngapain aku nganggep dia mama aku?
Sekarang kamu bawa perempuan itu.
Pergi dari sini.
Tega sekali kamu ngomong begitu sama mama.
Kamu lihat kan sekarang Mama udah gak punya apa-apa lagi, Mama.
Mama gak punya tempat tinggal.
Kalau selama ini Mama sudah membuat kamu sakit hati.
Semuanya udah telat.
Sekarang aku udah gak peduli lagi sama Mama.
Ya Tuhan, mungkin memang ini.
Ini adalah balasan atas semua perbuatan aku.
Tante yang sabar ya.
Kita cari jalan keluarnya sama-sama.
Kamu nggak bisa kayak gini, Edi.
Kasih mama kamu kesempatan.
Atas semua perbuatan kejahatan tante.
Terhadap kamu dan keluarga kamu.
Ini semua adalah karma buat Tante.
Tante harus terima ini.
tante tunggu tunggu
Tante mau ke mana?
Tante nggak tahu.
Ke mana kaki ini melangkah?
Sama acting tante. Raja tuh orang baik.
Bakal ngebiarin tante tuh luntang lantung di pinggir jalan, tidur di pinggir.
Sampai Raja curiga. Tante hanya mau segera masuk ke rumah Raja supaya bisa melindungi Clara.
Tenang aja, Tante. Semuanya pasti bakal berjalan dengan lancar, ya kan?
Ya ampun. Diego tega banget ngusir Tante Andis.
Emang dia gak mikir apa? Tante Andis aja tuh udah nganggap dia seperti anak dia sendiri.
Mana Lady mengusir Tante Andis dari rumahnya.
Dia bilang dia mau membalas semua perbuatan Tante Andis ke dia.
Tapi kalau aku ngeliat Tante Andis tadi, dia kelihatan seperti orang menyesal.
Dan dia bilang mau tobat. Mungkin dia sadar kalau ini karma buat dia.
Terus sekarang Tante Andis tinggal di mana ya? Pasti dia nggak punya rumah kan?
Aku nggak tahu, sayang.
Ini yang lagi aku pikirin.
Walaupun Tante Andi sikapnya kayak gitu sama aku, tapi dia pernah nolongin aku dan pernah ngerawat aku, Raja.
Kita cari Tante Andis yuk.
Yaudah, kita cari tante kamu.
Tanya dia aja, sayang. Bu.
Nah, pernah lihat nggak, Bu?
Nggak pernah lihat tuh, Pak.
Kita harus cari Tante Andis di mana lagi?
Farid, dari tadi kita udah muter-muter loh.
Tapi Tante Andis belum ketemu juga.
Apa aku coba telepon?
Nggak diangkat tapi aktif.
Badannya panas banget.
Mungkin aja tadi dia nggak denger.
HP-nya bunyi lagi.
Ini siapa ya?
Badannya panas banget.
Saya gak bermaksud apa-apa kok.
Saya hanya bantu angkat teleponnya aja.
Posisinya sekarang di mana?
Lagi di tempat para pemulung, Mas.
Daerah Cempaka.
Oh ya udah, saya ke sana sekarang ya.
Saran di area pemulung.
Aku tahu tempatnya.

Tante.
Tante bangun, Tante.
Ya ampun, Tante.
Tante bangun, Tante.
Ya ampun, Tante.
Kok tante tidur di tempat kayak gini sih?
Biarkan saja Tante di sini, Putri.
Ini sudah menjadi tempat tinggal Tante.
Tante sudah gak punya apa-apa lagi.
Tante sudah habis.
Lebih baik tante mati saja daripada.
Tante harus hidup menderita.
Ya ampun tante, tante gak boleh ngomong kayak gitu.
Atas semua kejahatan yang Tante sudah lakukan pada kalian.
Semua orang sudah meninggalkan Tante.